Afif Rosidi, korban banjir di Ngawi, Jawa Timur yang bersama keluarganya diselamatkan oleh pengendara tol Kertosono Ngawi, ingin mengucapkan terima kasih secara langsung.
Arief mengaku tidak sempat mengetahui nama dan alamat para penolongnya sesudah dia dan keluarganya terselamatkan.
Arief Rosidi tidak akan pernah melupakan peristiwa ini.
Peristiwa di mana dia, adik perempuan dan dua keponakan balitanya terjebak banjir dan nyaris tenggelam saat mereka hendak melewati banjir setinggi lebih dari 1,5 meter.
Bagi Arif dan adiknya Arina yang sudah dewasa, peristiwa itu bisa dianggap sebagai salah satu pengalaman hidup.
Tetapi tidak bagi Siva dan Hamim.
Kata Arief, kedua balita itu masih trauma jika melihat air meski hanya satu ember.
Tetapi Arief merasa beruntung, berjalan menembus banjir sejauh 2 km dan terjebak di pinggir jalan tol.
Setelah 30 menit meminta pertolongan.
Tanpa satupun kendaraan mau berhenti, akhirnya dia dan keluarga terselamatkan.
Arief yakin terlambat 10 menit saja mereka akan hilang tersapu arus banjir.
Aku minta tolong di jalan tol itu mungkin ada orang yang mau menolong.
Karena saya sudah merasa berusaha semaksimal mungkin, tapi nggak ada jalan keluar.
Akhirnya aku minta tolong pada pengguna jalan tol.
Aku melambaikan tangan dengan berteriak, tolong, tolong, tolong.
Tapi ya mungkin ya ada orang yang mungkin cuma melihat cuek dan sebagainya, apa mungkin nggak berani.
Kebetulan ada seseorang mobil memberhentikan. Berapa lama?
Berapa lama Anda meminta tolong itu di sana?
Ya, mungkin kurang lebih 20 menit sampai 30 menit.
Para penolongnya ada 4 orang.
Tiga di antaranya adalah keluarga polisi yang bertugas di Kediri.
Seorang lagi tidak diketahui identitasnya.
Arief mengaku ingin sekali bertemu mereka dan mengucapkan terima kasih.
Nama-nama mereka baru diketahui Arief setelah video tersebut viral di media sosial.
Saya mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih sedalam-dalamnya.
Mungkin ya, mungkin kalau nggak Allah nggak mendatangkan pertolongan lewat Pak Sujadi dan entah beliau itu.
Aku juga nggak tahu nasibnya gimana.
Ya, karena waktu itu aku memang benar-benar butuh pertolongan.
Dan Allah mengirimkan seseorang yang mau menolong kami untuk menyeberangi itu.
Aku benar-benar terharu, benar-benar terima kasih pada beliau yang mau berhenti untuk menolong kami yang terjebak di banjir itu.
Bersama Kabupaten Madiun, Ngawi adalah kabupaten terparah terkena dampak banjir Jawa Timur yang melanda 15 kabupaten.
Besarnya banjir bahkan sempat memutus jalan tol Madiun dan menutup tol tersebut selama satu hari.
Rangga Umara, Aga Dipa, Ngawi, Jawa Timur.